Serikat petani menyebut serapan beras Perum Bulog tidak maksimal karena pembelian gabah petani lebih rendah jika dibandingkan harga di pasar.
Dilansir cnnindonesia.com, Sekretaris Umum Dewan Pimpinan Pusat Serikat Petani mengatakan Perum Bulog tidak akan maksimal menyerap beras dari petani karena pembelian gabah saat ini oleh Bulog masih jauh dari harga pasar.
Selain itu, hasil panen akhir tahun ini diprediksi tidak akan maksimal.
Petani berharap Bulog mampu membeli gabah dari petani dengan harga layak.
Sementara ini, petani juga berharap Bulog mampu menyiapkan gudang penyimpanan gabah kering dan beras yang lebih layak, sehingga mampu menyimpan beras lebih lama.
Jelang akhir tahun dikhawatirkan harga beras akan naik karena tingginya permintaan.